Sementara PT Konimex selaku produsen Termorex sirup akan menghentikan produksi dan distribusi produk tersebut.
Tidak hanya itu, mereka juga akan menarik kembali alias recall produk Termorex sirup 60 ml yang sudah terlanjur diedarkan ke pasar.
Dalam tanggapan resmi Chief Executive Officer PT Konimex, Rahmadi Yusuf, seperti yang dikutip cnnindonesia.com,
PT Konimex menyatakan bahwa seluruh obat dalam bentuk sirup yang diproduksi tidak menggunakan bahan baku etilen glikol dan dietilen glikol.
Namun sebagai wujud kepatuhan, PT Konimex tengah mempersiapkan langkah untuk penghentian produksi, distribusi, dan penarikan kembali produk Termorex sirup 60 ml sesuai surat edaran dari Badan POM.